Warga desa Tegalsambi, Jepara, Jawa Tengah memiliki tradisi unik yang diyakini sebagai tolak bala.
Tradisi tersebut dikenal dengan nama Perang Obor.
Tradisi ini rutin digelar setiap tahun bersamaan dengan acara sedekah bumi.
Pelepah kelapa dan daun pisang kering mulai disulut sebagai tanda perang obor dimulai.
Tanpa memilih lawan, para peserta langsung saling memukulkan obor yang telah menyala.
Penonton yang berada dekat dengan peserta seketika menyingkir menghindari percikan api.
Sorak sorai penonton memberi semangat para peserta pun ramai terdengar.
Bagi warga Tegal Sambi, perang obor merupakan tradisi turun-temurun yang menjadi bagian dari ritual sedekah bumi.
Asal mula perang obor berawal dari upaya warga menjauhkan diri dari masa pagebluk yang berupa penyakit pada hewan ternak.
Usaha itu dilakukan dengan saling pukul pelepah kelapa dan daun pisang yang dibakar.
Dari saling pukul tersebut,
Hewan ternak tiba-tiba sembuh dari penyakit.
Dengan perang obor tadi bisa mengusir roh jahat dalam tanda kutip atau penyakit yang menimpa hewan ternaknya.
Sehingga beliau berwasiat supaya anak cucunya tetap melestarikan perang obor.
Seraya memohon berdoa kepada Allah supaya ternaknya tetap sehat.
Yang lainnya petani juga bisa panen dengan baik.
Minat warga untuk mengikuti tradisi perang obor yang digelar rutin setiap tahun tak pernah surut.
Padahal, tak jarang para peserta maupun penonton menderita luka bakar akibat terkena percikan api.
Untuk mengantisipasi hal itu,
Aparat desa menyediakan ramuan yang terbuat dari minyak kelapa dan beragam daun dan bunga.
Kalau rasa panas tetap rasanya panas.
Tapi alhamdulillah tidak pernah sakit-sakitan setelah itu.
Selama kegiatan ini.
Walaupun terkena, kita tidak pernah sakit.
Walaupun ada kena lecet setelah diminyaki dari minyak yang sudah disediakan.
Perang obor biasanya akan berlangsung hingga seluruh pelepah kelapa dan daun pisang habis terbakar.
Tradisi perang obor yang digelar setiap tahun ini selalu menyita perhatian ribuan orang.
Baik dari desa setempat maupun warga desa sekitarnya.
Dahya Akbar, Jepara.